Anggota DPR fraksi PKS Ledia Hanifa ditunjuk partainya menggantikan Fahri Hamzah sebagai Wakil Ketua DPR.
Sebelum menempati pos baru pimpinan DPR, Ledia lebih dahulu melepas jabatannya sebagai Wakil Ketua Komisi 8 hari ini.
Namun proses pergantian Ledia ke Ikskan Kulba Lubis batal dilakukan.
Menurut Wakil Ketua DPR bidang Kesra Fahri Hamzah yang sedianya melakukan pelantikan itu.
Sekretariat DPR belum bisa menggelar proses itu karena ada ketentuan yang belum terpenuhi.
Yang jelas di meja saya itu sudah ada berita acara dan apa namanya istilahnya itu kertas narasi pimpinan rapat, ya kan, yang akan saya bawa.
Itu, yaitu pergantian Ibu Ledia.
Pada Pak Iskan.
Tapi last minute memang ada masalah katanya Ibu Ledia belum, ya, masih tetap wakil ketua komisi.
Bukan berarti Bapak menolak ya Pak Fahri?
Enggak, saya enggak ada begitu-begitu.
Kalau itu kan rutin, karena di undang-undang dan tatib kan jelas.
Yang beda kan memang dengan yang posisi saya kan.
Kita sama-sama membaca tatib.
Kita ini basisnya undang-undang.
Kita nggak mungkin.
Mengelak dari undang-undang dan tatib.